Jalani kisah cinta ini. 11 Januari 1994 mereka bertemu untuk mengikat janji sucinya dan akan tiba saatnya 11 Januari 2000.
Dua legend ini akan menggelar konser bersama untuk memperingati 25 tahun pernikahannya.
Give it up for Kang Armand Maulana dan juga Teh Dewi Gita. Hai. Gitu dong, yang heboh gitu. Saya bukan.
Saya istri legend, iya. Apa sih yang akhirnya memutuskan untuk bikin, oke, 25 tahun kita bikin
Konsernya aja. Pertama mungkin saya ngobrol sama Dewi, wah ini pas angkanya bagus ya 25, kita nggak
Kerasa udah 25 tahun, udah silver gitu ya. Pertama itu pun penghargaan saya terhadap dia menemani.
Saya selama 25 tahun ini mendukung saya.
Saya mendukung dia, terus pokoknya ya alhamdulillah karir saya dan dia sampai saat ini ada terus.
Musik Indonesia. Terus ya angkanya bagus, terus saya juga mikir sama Dewi, setelah dipikir.
Pikir dari konsep saya dan Dewi kalau disatukan membuat sebuah show gitu ya, membuat sebuah.
Pertunjukan, kayaknya banyak banyak konsep yang bisa diperlihatkan, dipersembahkan untuk para
Penonton atau pencinta musik gitu ya. Dari profil Dewi sendiri tuh bukan hanya dia seorang

Ada tiga konsep gitu yang bisa dipersembahkan. Terus saya 25 tahun dengan Gigi, tapi 3 tahun belakang.
Ini kan saya punya project solo. Dari situ aja udah ada dua konsep gitu kan. Belum konsep-konsep yang
Lain gitu. Oh ya, terus kan saya juga sama Dewi waktu 20 tahun pernikahan kita pernah bikin duet.
Terhadap 20 tahun pernikahan itu. Jadi itu juga ada satu konsep lagi duet gitu. Jadi ayolah yuk kita bikin gitu. Mudah-mudahan.
Jadi satu pertunjukan yang memang bisa menjadi tontonan.
Menginspirasi lah yang saat itu. Tapi saya dengar-dengar nih katanya rahasianya.
Itu kenapa 11 Januari dijadiin lagu gara-gara Kang Armand sering lupa tanggal anniversary ya? Betul.
Aku yang Yang memberi selamat tuh selalu dari aku duluan gitu kan. Mengingatkan. Nggak apa-apa deh.
Tapi kok lama-lama kesel ya, pegel hati gitu ya. 10 tahun loh.
Gitu kan. Akhirnya ya udah dia mau enggak, pas yang di ke-10 itu saya kasih surat panjang gitu kan.
Ya, happy anniversary buat kita. Dan itu masih tetap gue nggak ingat hari itu. Nggak inget. Jadi ada. Benar.
Surat dari bini gue apaan sih gitu gue. Oke. Nah, baju panjang, terus dia panjang, pokoknya surat cinta bla bla bla.
Sekian, udah 10 tahun, ya ini saya cuma bisa kasih surat cinta ini. Tapi kalau yang ke-11 udah masih.
Nggak lupa juga saya tetap akan kasih surat, tapi saya minta surat cerai. Ya Allah, untungnya.
Nggak nyampe begitu ya, Kang ya? Tapi gara-gara surat itu langsung terpikir ide dong. Kebetulan.
Pas Gigi bikin album, albumnya Peace, Love and Respect, itu kebetulan ada lagu Budjana.
Gitaran bagus. Terus anak-anak, wah keren lagunya. Gue bikin lirik deh, gitu kan. Ada kejadian itu, saya mikir sebentar ini.
Yang terakhir sebelum kita mengakhiri sesi wawancara ini, saya punya sedikit challenge.
Buat Kang Arman dan juga Teh Dewi untuk tahu seberapa kompakkah.
Tahun kebersamaan ini. Iya. Jadi saya akan ngasih satu pertanyaan.
Bareng aja. Nanti kita lihat langsung jrot. Pokoknya pengen lihat jawabannya bareng apa enggak gitu ya. Oke. Oke.
Pertanyaan pertama, warna favorit Teh Dewi? Putih. Walah. Oh, salah dia. Oh, bareng. Jawab bareng. Iya, sorry, sorry, sorry. Bareng. Ya. Yang kedua, lagu favorit.
Sepanjang masa berdua. I Finally Found Someone. Bener ya, Teh? Ayo harus iya. Paksa untuk iya. Nggak favorit sih, itu mah lagu yang dinyanyiin kita.
Manggung atau liburan keluarga? Manggung. Ya.
Sampai ketemu lagi. Nah, itu dia tadi perbincangan saya bersama dengan
Kang Armand dan juga Teh Dewi. Jadi jangan sampai lupa untuk datang yang udah beli.
Tiket tanggal 11 Januari 2019, kita langsung nonton rame-rame Satu Hati Satu Cinta.